Kita beralih ke informasi lain, petugas Terminal Kargo Bandara Sultan Mahmud Badaruddin II Palembang.
Menggagalkan pengiriman ganja kering yang dibungkus di dalam paket pakaian bekas.
Sementara itu Lantamal 13 Tarakan bersama Bea Cukai dan BNNP Kalimantan Utara.
Menggagalkan transaksi narkotika jenis sabu-sabu seberat 15 kg di perairan sekitar Pulau Keciak.
Petugas kargo Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang.
Menggagalkan pengiriman narkoba jenis ganja kering yang dibungkus dalam sebuah paket berisi pakaian bekas.
Paket tersebut sebelumnya akan dikirimkan ke Lombok Barat.
Saat diperiksa di dalamnya ada bungkusan berbentuk kotak yang isinya ganja kering.
Setelah ditimbang beratnya 769 gram.
Nah, ini paket pengiriman, jadi kita sedang nanti akan ditindaklanjuti.
Lebih lanjut untuk pengirim dan nanti penerimanya.
Namun ini adalah upaya pencegahan yang kita laksanakan secara awal.
Sepanjang tahun 2023, Pangkalan TNI AU Palembang sudah mengamankan 6,5 kg narkotika.
Dan obat terlarang yang akan diselundupkan melalui Bandara Sultan Mahmud Badarudin II.
Lantamal 13 Tarakan bersama.
Bea Cukai, dan BNNP.
Kalimantan Utara menggagalkan transaksi narkotika jenis sabu-sabu di perairan sekitar Pulau Keciak.
Barang bukti yang diamankan mencapai 15 kg.
Penangkapan dilakukan pada 20 September lalu.
Pengungkapan kasus ini berawal dari informasi intelijen bahwa akan ada kegiatan transaksi narkoba jenis sabu-sabu.
Asal Tawau, Malaysia di perairan sekitar Pulau Keciak.
Dalam pengintaian, target terpantau sudah melakukan serah terima barang dari speedboat.
Dengan nama Lambung Banua Tangah Guci ke kapal kayu.
Saat dilakukan penyergapan.
Ditemukan 4 orang beserta barang bukti 15 paket sabu-sabu seberat 15,3 kg.
Tim gabungan lantas mengejar dan mengamankan speedboat bersama tiga orang ABK.
Ketujuh orang kurir beserta barang bukti kemudian dibawa ke Tarakan untuk dilakukan pendalaman.
Kemas dalam bentuk makanan ataupun kemasan ini yang kita lihat ini adalah teh itu ya, teh hijau ya.
Mungkin saat ini adalah modus yang mereka gunakan sehingga untuk mengelabui pada saat tiba.
Operasi penggagalan penyelundupan narkotika ini bentuk sinergi TNI AL dengan Bea Cukai dan BNNP Kaltara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.